Kami akan memberikan layanan yang terbaik kepada masyarakat pengguna jasa kereta api tersebut.
Terus bikin project jualan karya.
Apindo menyebut jika ditambah dengan data Desember 2022, sudah lebih dari 1 juta pekerja yang terkena dampak.
Bukannya malah ikut semangat juga, tapi malah ke.
Dengan okupansi atau tingkat hunian homestay yang ada di sini ya.
Karena dirinya sendiri sebagai pemerintah, bagian dari pemerintah dan Menko Polhukam yang sejatinya harus membereskan persoalan-persoalan penegakan hukum dan pemberantasan korupsi.
Penularan penyakit mulut dan kuku disebut begitu cepat.
Jalan Sisingamangaraja, Jalan Panglima Polim,
Kak, kalau dia lebih pendek tapi dia.
Terus sedangkan track record lu kan gue baca kan banyaknya juga lumayan di 3x3 ya.
Itu kegiatan pertama kami tuh bersihin sampah.
Terjadi pula fenomena sirkulasi siklonik yang mengakibatkan peningkatan awan-awan hujan dengan kecepatan angin yang tinggi.
Berlokasi di Kecamatan Bayah, Kabupaten Lebak, Banten, sedikitnya ada 9 objek wisata di Desa Sawarna.
Apa yang khusus buat jersey.
Dahulu. Salah satu lokasi tambak terbesar di Kabupaten Gresik berada di Desa Pangkahwetan,
Artinya memang betul-betul itu adalah perlindungan masyarakat.
Yang ketiga itu yang menjahit.
Kita bisa dialog lagi, bukan nembak lagi, kan kira-kira begitu.
Senjata utamanya si Jamar gak ada.
Kurang memperhatikan istirahat pemain gitu loh.
Masuk akhirnya di Flying Wheel.
Mereka sih sebutnya bomba, Spanish bomba rice.
Cerita tentang kawasan pesisir memesona yang memanjakan mata.
Nggak kayak West Bandits.
Sehingga kalau kita butuh uang buat sekolah.
Jadi secara tegas itu memang tidak mudah menyampaikannya.
Ngomongin kerjaan profesional aja gitu.
Oke, sekarang saya sudah ada di tempat pembuatan petis.
Irving tuh banyak ngebantu kita juga dari segi non tekniknya.
Nomor satu, pada saat kita sudah tidak lagi menjadi karyawan, yang dipahami adalah biasanya, oh kita nggak lagi dapat gaji.
Tapi juga bahasa-bahasa asing lain juga mengalami penurunan.
Dan menjadi kerumunan baru gitu. Nah.
Karena emang udah kebutuhan.
Hasil itu mereka nabung untuk mereka sekolahkan anak-anak.
Apabila sudah dingin, kemudian akan ditempeli merek dan di packing.
Sekali bekerja, dua tiga hal baik bisa diupayakan oleh Made Adityastana.
Dulu sumpah saya ketika menjadi wakil presiden, sebagai presiden.
Bagi para warga bangsa pribumi.
Iya. Lebih setuju best of five dia.
Derajat ini salah satunya.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Ubud, Bali.
Presiden Joko Widodo menilai Indonesia memiliki potensi untuk menjadi basis produksi kendaraan listrik dunia.
Oh gitu. Berarti Pak Bas menjadi orang pertama yang tahu sebenarnya. Waduh.
Atau sudah bersinergi dengan sekolah.
Jadi siapa yang melakukan itu juga harus menjadi.
Pertama-tama, kepala dan kulit udang yang sudah dicuci bersih.
Banyak banget mungkin sampai gua enek kali ya.
Kalau saya sedikit membacakan data dari BKPM.
Mungkin lebih ke nggak tahu itu hoax ya.
Problemnya sekarang banyak orang nggak happy dan nggak nyaman jadi petani.
Terlebih jika musim hujan tiba.
Namun, untuk pertama kalinya di Aduway, tuan tanah memberikan kesempatan kepada kaum perempuan untuk melakukan hal yang sama.
Nah, apakah generasi milenial dan Gen Z ini rentan mempercayai berita palsu?
Dan ini adalah salah satu alasan utama resesi ekonomi global 2023 adalah perang Ukraina dan Rusia.
Dan mengintip cara penyajiannya.
Mungkin lu ada highlight lain dari si 3x3 ini?
Latihannya itu benar-benar berkualitas.
Udah pernah ikut, dibiayain oleh PB Djarum.
Jadi tidak korupsi, tidak curi.
Biasanya Rohman membeli telur yang dipanggang.
Karena track recordnya dari tahun 2016 sampai dia pensiun pun dia masih selalu jadi langganan 3x3 gitu.
Ada wacana kalau IBL bakalan ada penonton juga nih katanya.
Karena biaya atau modal jaring apung itu besar sekali.
Padahal itu sebenarnya kritik gitu ya, kritik gitu.
Maksudnya teman-teman either lu pemain.
Gundukan tanah yang lebih tinggi. Lokasi lahan Masjid Kuno Bayan ini berada pada lahan seluas 1,5 hektar. Di area tersebut terdapat 7 bangunan. Satu bangunan berukuran besar di tengah merupakan
Pipihkan lagi sedikit. Ini pesanan orang. Ini kayak jadi semacam golok gitu ya, Pak? Ya.
Tapi All England ini juga saya ya hasil riset. 93.
Menunya tersedia seperti yang ada di vending machine.
Masih ada game lagi nantinya.
Banjarnegara. Namanya Desa Glontor.
Beberapa tahun terakhir memilih mengabdikan diri membantu merawat luka pasien diabetes.
Tetapi apa namanya ekspornya menggunakan ferronikel atau nikel pig iron.
Beliau misalnya kemarin menunjukkan pasal pasal.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sebenarnya apakah ada perbedaan kasus gangguan ginjal ini dengan yang dewasa dan juga anak-anak yang saat ini misterius, dok?
Lea akan selepas lulus.
Dia jadi ada berteksturnya.
Caranya sangat mudah. Endapan sagu hanya disiram air panas dan diaduk-aduk hingga berubah warna menjadi transparan.
Gouging that I'm now having to look at getting a second job just to.
Beberapa hal lainnya ya yang mungkin lebih momok lagi itu seperti misalkan kanker kulit.
Jadi enak juga sama Mas Kaesang itu kalau udah ngobrol.
Tapi utamanya adalah disebabkan oleh faktor permintaan dan penawaran.
Partai salah input ini terkait dengan dugaan penggelembungan suara yang dilakukan untuk mendongkrak suara PSI.
Pemain naturalisasinya ada beberapa perubahan.
Dan angka vaksinasi juga sudah lumayan tinggi di Pulau Jawa setidaknya ya Renat ya.
Artinya nggak secara, misalnya tadi secara anatomical udah bagus, udah dioperasi.
Pada saat saksi Perdisambo.
Pemirsa, Ketua Dewan Pengawas KPK Tumpak Hatorangan Panggabean mengaku heran.
Karakteristik penyimpanan data seperti itu.
Wah, berat tuh pertanyaannya tuh.
Ini ke mana saja dan apa saja agenda pasangan Amin pada hari ini?
Aduway hanya memiliki sekolah hingga tingkat SD.
Kira-kira program ekonomi seperti ini akan positif.
Tapi menurut gue kurang worth it. Kenapa?
Juga, Bontang FC juga. Banyak.
Mungkin kita yang muda-muda tuh emang tantangannya di situ.
Menang lah dari sisi dari.
Di sana lama di sana aromanya.
Sekarang lagi mulai-mulai merambah sih.

Jumlah penduduk miskin terbanyak berada di Sumba Tengah.
Oke, berarti memang pembagian ini banyak juga ya. Iya.
Ya mungkin gara-gara main game juga sih Chen kayaknya.
Dapat segera merealisasikan.
Jadi nggak bisa maksimal gitu.
Nah iya bedanya 4 tahun soalnya sama Kaleb ya.
Tapi lu punya kontak supplier, lu bisa marketing, lu tuh bisa jalan bisnis gitu.
Bagaimana tips agar konten-konten yang dibuat ini bisa mendatangkan banyak subscriber?
Kecil, Kak. Iya. Dia pendek banget. Maaf, Zara. Kamu emang pendek.
Dan itu gue lakuin selama hampir setahun.
Mari kita akan kawal bersama Bapak Ibu sekalian bagaimana kemudian uji coba ini berlangsung.
Sebelum pemilu dengan
Harus masuk atau gimana, tapi pada saat latihan.
Itu income-nya hampir hampir dua kali lipat dari NBA, Bo.
Pada zaman dahulu, proses menghaluskan dilakukan dengan cara ditumbuk.
Mungkin saja ada orang yang mudik di H minus, ada juga yang H.
Di mana toxic relationship itu lebih banyak digambarkan.
Atau ya macam-macam lah masalahnya.
Kemudian AIMAG di Bangkok dan Asian Cup dan ASF e-Master.
Misalnya SOP soal bagaimana kedatangan, bagaimana kepulangan, baik untuk siswa, tenaga pendidik maupun tenaga pendidikan.
Kita ingin melakukan promosi yang lebih masif ya dan komprehensif.
Baik Ketua Umum Golkar ataupun Ketua Umum PAN semuanya mengatakan panglima tertingginya adalah Pak Jokowi.
Tidak bagus dilakukan oleh cawapres yang menjabat sebagai Menko Polhukam.
Pernyataan dari Jerome Powell di akhir pekan lalu yang mengatakan.
Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Kayaknya pindah cabang dan makin kurus ya Chen, kelihatannya ya Chen ya?
Oke, Mas Elvan ada tanggapan soal menggratiskan gerbang tol?
Biasanya menggunakan singkong jenis mentega.
Sejauh ini sih banyak banget yang datang dengan mereka niat.
Dan penentuannya tentu kita sudah.
Itu lazim terjadi nggak untuk partai yang
Soalnya gue juga kayak ya cukup teman-teman gue juga yang bukan gimana banget.
Iya, asal mereka bisa maintain sih oke sih.
Kalau ada penyakit kronis, diobati.
Apalagi lo as a big man menjaga beberapa pemain asing juga cukup oke.
Kemiskinan di Kabupaten Sumedang tahun 2023 posisinya menurun tajam ya, 0,78 dari 10,14, saat ini angkanya di 9.
Bahwa sebetulnya Mas Burhan sudah sempat menyampaikan.
Namanya juga Children Playground ya.
Soal PJ nggak terkalahkan lah ya. Apalagi Agassi intens banget ya.
Bulan puasa jatuh pada musim panas.
Tidak boleh kita bisa debus, kita itu gagah.
Sebagian arang harus dibakar di atas kompor gas kurang lebih 10 menit.
Kita akan coba bahas pada malam hari ini.
Sekarang kalau banjir tuh banyak jelek-jelek.
Kan kita tahu bahwa ini kan masih sangat terbuka koalisi ini.
Bu Bariah mulai membuat ketan pencok sejak tahun 1959 sampai sekarang.
Terutama pada level Ganjar dan Anies bisa mengungguli Pak Prabowo Subianto yang dinilai lebih dekat dengan isu-isu yang terkait.
Garam, gula, dan penyedap rasa secukupnya.
Kalau sudah 10 tahun akan sangat banyak.
Idealnya kegiatan memantau KK ini tidak dilakukan dalam rombongan dengan jumlah besar.
Rata-rata udang yang dibudidayakan di tempat ini adalah udang vaname atau yang juga disebut dengan
Padahal kan pemerintah merenovasi 22 stadium.
Nah, itu proses pemulihan yang menurut saya cukup panjang.
Nah, itu yang kemudian menjadi dasar.
Kalaupun emang anak-anak pengen main sepeda listrik ataupun motor listrik sebenarnya oke-oke aja.
Secara defense, secara offense nggak mau kalah.
Namun bertolak belakang dengan namanya, tidak terdapat sayuran berwarna jingga atau wortel.
Usaha rumahan Dian bisa mengantongi penghasilan bersih 4 hingga 5 juta rupiah dalam sebulan.
Telah membuat jalur khusus untuk para pesepeda di 17 ruas jalan Jakarta.
Di kelas 50 kg cabang olahraga Kun Bokator SEA Games Kamboja Mei lalu.
Tapi ini belum ada kayak sesuatu yang.
Mama ini, mamanya Lea tuh lempar lembing, kalau papanya tuh atletik lari ya, Lea?
Menurut teori frustrasi agresi.
Ya, karena ini salah satu virus yang mengakibatkan.
Gue cukup ini ya, cukup.
Kenapa Koko dari 2017 belum terlalu naik namanya?
Bisa membina keluarga yang baik.
Karena saya kira kekhawatiran itu bukan milik orang tua saja.
Nah, yang ketiga ya karena ini ibarat main bola itu kan pertandingan belum berakhir.
Mulai dari kostum hingga sketsa film-film Marvel.
Itu paling penting soalnya katanya nanti di Bahrain itu.
Kira-kira yang mana nih yang jadi favorit Anda?
Tapi kalau Hang Tuahnya bisa lolos.
Atau terkena dampak dari nama jalan yang berubah di Jakarta.
Kalau nggak mau ngapain ngadain atau ngundang All England di saat pandemi COVID ini.
Kan tetap aja dong ada yang frontlinernya.
Itu ada bedanya. Cuma gue mungkin di podcast next baru gue bisa jelasin sih.
Udah bener-bener kerja keras lah gitu buat mencapai sesuatu.
Nah, Oneka itu juga lumayan tuh katanya. Iya.
Kira-kira seperti ini.
Karena sering kali yang diklaim adalah jumlah total lapangan kerja yang sebenarnya lebih banyak informalnya.
Oh iya tuh, Tas. Terus yang ke depan.
Kenapa harga beras, harga barang-barang mahal?
Dan saya harapkan bahwa musik itu ke depan bisa juga mengembangkan daya pikir teman-teman dan melahirkan musisi-musisi dan industri musik yang luar biasa besarnya.
Tetapi memang perbedaannya tidak signifikan.
Tapi model-model yang dirakit di sini, diproduksi di sini dengan fitur itu.
Gak tau lah, cing, susah jelasin gua.
Ada yang membawa sehingga mereka menyerahkan lagi ke pemerintah daerah.
Akibat ulah dari oknum-oknum derek liar ini ya.
Sampai saat ini belum dilaporkan selain ruminansia atau hewan berkuku belah bisa terinfeksi.
Saya kira supaya terang benderang nih, sebaiknya karena aturan sudah lengkap sebetulnya.
Untuk 2 jam. Nah, untuk orang dewasa yang ingin masuk ke sini.
Sampai kemarin saya dengar itu dari Tasikmalaya pun datang ke sini untuk melihat Tebet Eco Park ini.
Ada juga satu dua orang. Tidak apa-apa, yang penting ada.
Ya, dari situ kan anak-anak itu terlihat kompak, terus merasa mereka tuh senang gitu.
Daripada yang harus dikerasin gitu ya.
Oleh para petani di Desa Windujaya.
Di jam siang, jam makan siang atau enggak jam makan malam sih, Kak.
Kalaupun margin of error ini sudah kita ikutkan.
Maka pada saat kita punya sebuah aset.
Ada cerita di balik pemilihan nama situs ini.
Kerja apa saja, yang penting tidak jadi petani.
Garis polisi masih mengelilingi bagian depan ruko dan material yang terbakar teronggok di tepi jalan.
Setahun dia bener bener gak main.
Karena kan saya masih ada di sekitaran sini.
Sejak tahun 1999 saat berkuliah di Universitas Indonesia.
Oknum juga dipenjarakan ya, karena mereka sangat menyakiti banyak pihak.
Statistik ya, tadi gue baca di grup yang Abbas itu ya.
Jadi jago.
Yang menjadi sekarang perdebatan dan isu semua orang di sini.
Nah, kalau kebutuhan nasional itu sekitar 4,5 juta ton.
Di prasasti-prasasti juga ditulis bahwa ada sekelompok masyarakat yang disebut Pandai Wesi, Pandai Mas. Pandai itu artinya ya tukang ya.
Tapi sampai sekarang masih ada.
Terutama untuk mengarahkan kepada soal sembada pangan.
Usahakan pisang halus sempurna agar ketika disantap, getuk pisang terasa lembut dalam setiap gigitan.
Cuman ya mungkin kemarin pas lawan PJ nggak ada Jamar juga kita nggak bisa ngomong juga sih ya. Soalnya kan untuk squadnya Louvre juga lumayan gitu ya.
Dan kira-kira pengeluaran apa sih yang paling banyak menghabiskan dana THR?
Bahkan Presiden Joko Widodo dan Ibu Megawati Soekarno Putri pernah mampir makan loh di warteg ini.
Di waktu terang 24 jam ini ya.
Di sana juga korbannya luar biasa.
Oke, perkembangan ke depannya ya. Jadi memang kembali lagi ini apa namanya sebuah prestasi yang luar biasa.
Nah, di situ ternyata saya mendapatkan sebuah kepuasan.
Kemarin kita ngeliat di kolom komentar main basket.